Rencananya pemberian vaksin COVID-19 di tahap pertama akan dilakukan mulai awal tahun 2021.
Dinas Kesehatan Pemkot Bekasi mencatat sebanyak 480 ribu vaksin.
Jumlah itu diusulkan oleh Wali Kota Bekasi kepada Gubernur Jawa Barat.
Dan pemberian vaksin diprioritaskan untuk kelompok rentan yang kerap berinteraksi di bidang pelayanan masyarakat.
Di antaranya tenaga kesehatan, TNI Polri, serta petugas dinas perhubungan.
Selain itu, pemberian vaksin diperuntukkan kepada warga dengan usia 18 hingga 59 tahun.
Namun harus dalam kondisi tubuhnya baik dan tidak sakit.
Jadi rencana pelaksanaan vaksin di Kota Bekasi itu sedang disusun microplanning namanya.
Jadi persiapan untuk pelaksanaan kegiatan.
Memang sudah ditetapkan bahwa akan dilaksanakan vaksin itu per awal dari 2020.
Sesuai dengan surat edaran dari Wali Kota.
Yang sudah disampaikan ke seluruh lapisan, baik ke aparatur maupun ke masyarakat.
Kemudian yang menjadi sasaran vaksin adalah usia 18 sampai 59 tahun.